Pemerintah lewat Kementerian Keuangan menaikkan PPh 22 atau pajak penghasilan.
Yang dikenakan kepada wajib pajak yang berkaitan dengan kegiatan perdagangan barang.
Terhadap 1.147 barang impor.
Menkeu menyebut aturan baru ini untuk mengendalikan defisit neraca transaksi berjalan.
Aturan ini akan berlaku 7 hari setelah ditandatangani Menteri Keuangan.
Rinciannya 218 item barang konsumsi impor.
Tarif PPh-nya naik dari 2,5 menjadi 10%.
Lalu 719 item barang impor yang digunakan dalam proses konsumsi dan keperluan lainnya.
PPh-nya naik 3 kali lipat dari 2,5 menjadi 7,5%.
Terakhir adalah 210 item barang mewah impor.
PPh 22-nya naik dari 7,5 menjadi 10%.
Menurut Menteri Keuangan Sri Mulyani, langkah ini diambil untuk kembali menyeimbangkan neraca pembayaran.
Dari sisi impor, transaksi jasa maupun neraca modal.
Di mana menunjukkan angka yang cenderung negatif hingga kuartal 2 tahun 2020.
Situasi inilah pemerintah melakukan tindakan yang harus cukup cepat.
Untuk meredam potensi neraca pembayaran kita menjadi dianggap makin rawan atau vulnerable.
Kita melakukan koreksi supaya neraca pembayaran kita kembali balance.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Menko Perekonomian, langkah ini adalah langkah yang komprehensif.